Kita bergeser ke kasus Joko Chandra, pengacara Joko Chandra Anita Kolopaking.
Menjalani pemeriksaan sebagai tersangka di Barreskrim Polri.
Terkait surat jalan palsu yang dikeluarkan Brigjen Prasetyo Utomo.
Polri juga menyebut Anita Kolopaking sebagai kunci kasus surat jalan palsu Djoko Tjandra.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri, Brigjen Awi Setiono mengatakan
Anita Kolopaking tiba di gedung Bareskrim pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Anita diperiksa perdana sebagai tersangka dalam kasus surat jalan palsu Joko Chandra.
Awi Setiono menyebut selama ini Anita Kolopaking berperan sebagai penghubung.
Antara Brigjen Prasetyo Utomo dengan Joko Chandra.
Karopenmas Polri menyatakan penyidik Barreskrim telah bekerjasama dengan PPATK.
Dalam menelusuri dugaan aliran dana dalam kasus surat jalan palsu.
Yang jelas memang kemarin rekan-rekan beberapa ada yang menanyakan.
Statusnya Joko S. Chandra sendiri karena memang ADK ini kunci.
Kenapa kita sampaikan kunci?
Karena selama ini hubungan antara Joko Chandra kemudian BJPU.
Semuanya melalui ADK.
Jadi ini yang bersangkutan ini yang menjembatani selama ini.
Terkait dengan kasus surat palsu.
Palsu itu ya.
Terkait penahanan tentunya semuanya menjadi kewenangan penyidik.
Nanti apa yang menjadi hasil keputusan dari setelah dilakukan pemeriksaan.
Sebagai tersangka, ditahan atau tidak, kita sepenuhnya kita serahkan penyidik.